Merupakan tempat lahirnya kerajaan Islam pertama dan terbesar di Pulau Jawa.
Tempat yang mendapat julukan sebagai Kota Wali ini menyimpan berbagai jejak sejarah penyebaran Islam di Pulau Jawa dari abad ke-15 Masehi. Selamat datang di Demak. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Memasang kancing terakhir.
Beskap dan menggunakan blangkon berwarna hitam sambil merapikan diri di depan cermin menjadi kebiasaan Edi Mursalin setiap kali hendak mengunjungi makam sang eyang. Sebelum berangkat,
Baik di dalam sebuah kotak kayu. Kunci ini adalah kunci makam leluhur Edi Mursalin. Setelah mengantongi kunci, Edi pun meninggalkan rumahnya menuju kediaman terakhir sang leluhur.
Bersama para sentono atau pengawal yang sudah menjemputnya. Sang Eyang bukanlah.
Edi Mursalin merupakan salah satu keturunan dari Sunan.
Kalijaga, sang tokoh yang namanya masyur sebagai salah satu anggota Wali Songo yang menyebarkan agama Islam di Pulau Jawa. Juru kunci adalah sebutan bagi Edi Mursalin selama 3 tahun terakhir.
Setelah pengabdiannya selama kurang lebih 30 tahun di makam Sang Eyang.
Edi Mursalin pun terpilih menjadi juru kunci di antara para ahli waris atau kerabat Sunan Kalijaga lainnya.
Yang menjabat sebagai juru kunci itu harus ya.
Tidak bisa orang di luar ahli waris, harus ahli waris atau kerabatnya Sunan Kalijogo.
Hari ini adalah hari Jumat Pon.
Salah satu hari di mana cungkup atau rumah makam Sunan Kalijaga dibuka untuk peziarah umum.
Hanya hari-hari tertentu saja cungkup bisa dimasuki oleh peziarah umum.
Jumat Pon, Jumat Pahing, Jumat Kliwon,
1 dan 2 Syawal, serta Hari Raya Idul Adha dapat menjadi kesempatan bagi peziarah umum.
Untuk masuk ke dalam cungkup Sunan Kalijaga.
Di luar dari hari tersebut, para peziarah hanya bisa berdoa di halaman cungkup.
Sebelum dibuka, Edi beserta rombongan Sentono dan ahli waris lainnya.
Duduk di depan pintu cukup untuk mengadakan tahlilan.
Memanjatkan doa kepada Yang Kuasa untuk para leluhur yang telah pergi.
Dan waktunya pun tiba.
Edi melangkah ke pintu cungkup dan bersujud memohon doa.
Sebelum kunci dimasukkan ke dalam lubang pintu.

Bersihkan makam dulu.

Warga umum bisa masuk ke dalam.
Dan juga tadi beberapa pengantar dari beberapa orang yang memang juga bertugas.
Untuk membawakan bunga di dalam akan ditaburkan di makam Sunan Kalijaga.
Dan juga beserta keluarga Sunan.
Sekarang saya mau masuk.
Ahli waris menjadi rombongan pertama yang masuk ke dalam cungkup.
Di dalam cungkup terdapat 10 makam yang terdiri dari ayah Sunan Kalijaga,
Sunan Kalijaga beserta istrinya Dewi Arafa Retno.
Adik Sunan Kalijaga Dewi Rosowulan.
Empat anak Sunan Kalijaga.
Dan dua Abdi Kinasih.
Akhirnya saya sudah keluar dari Cungkup.
Bisa saya ceritakan di dalam itu.
Di dalam cungkup ini ataupun juga ruangan makam ini ada sekitar 10 makam di dalam.
Setelah masuk itu.
Untuk pertama kali masuk harus masuk ke dalam ada ruangan lagi yang lebih sempit.
Ada dua kubur di dalam.
Yaitu makam dari Sunan Kalijaga dan juga istrinya.
Jadi di dalam itu cukup gelap dan juga memang harus mengikuti aturan-aturan yang ada.
Jadi semuanya harus antri yang masuk ke dalam ruangan untuk makam Sunan Kalijaga sendiri dan istrinya itu.
Juga cuma hanya bisa maksimal 10 orang.
Jadi beberapa orang lainnya itu harus antri di luar terlebih dahulu.
Tapi experience-nya, pengalamannya memang sangat syahdu dan juga banyak sekali orang-orang yang kemudian meneteskan air mata.
Karena akan kerinduannya bisa masuk dan juga bisa berdoa langsung untuk Sunan Kalijaga dan juga para keluarga beliau.
Sebagai salah satu orang yang berperan dalam penyebaran agama Islam di Pulau Jawa,
Makam Sunan Kalijaga selalu dibanjiri para peziarah dari berbagai daerah bahkan negara.
Bagi sebagian orang, sebagai seorang muslim, berziarah ke makam Sunan Kalijaga bahkan sudah menjadi sebuah kewajiban.
Tak hanya itu, bagi mereka yang mendapatkan kesempatan masuk ke dalam cungkup dan berdoa sambil memegang makam Sunan Kalijaga.
Menjadi sebuah pengalaman spiritual yang tak akan terlupakan.
Ini udah 3 kali ke sini. Ya, alhamdulillah yang ketiga kalinya saya terharu banget karena bisa masuk gitu, bisa masuk langsung.
Pokoknya terharu banget pokoknya. Kadang-kadang kan nggak orang-orang itu nggak pernah bisa masuk gitu.
Alhamdulillah saya setelah dua kali masuk, saya ada mimpi gitu.
Pokoknya harus katanya yang ketiga kalinya harus bisa masuk.
Dari mana ini, Pak? Malaysia semuanya.
supaya ada rombangan dari malaysia
Allah, subhanallah, perasaan kami amat-amat rasa gembira dan rasa terpilih amat-amat.
Karena bukan semua orang bisa untuk menjejak kaki ke dalamnya.
Tetapi alhamdulillah izin Allah, kerana dengan bantuan daripada Kanjeng Sultan Seri Demak dan juga guru utama kami dan juga lain-lain.
Alhamdulillah kami berjaya masuk dan rasa sungguh bahagia sekali.
dan walaupun sunan kalijaga sudah nggak ada tapi kita masih berjaya masuk
dan walaupun sunan kalijaga sudah nggak ada tapi kita masih berjaya masuk dan walaupun sunan kalijaga sudah nggak ada tapi kita masih berjaya masuk

tetapi pastinya berkatnya ada pastinya jiwanya ada dan itu amat amat sungguh tidak terkata di hati
Tak sedikit yang percaya bahwa doa yang dipanjatkan di makam wali Allah ini akan dijabah.
Banyak sekali cerita-cerita dari para zairin, bukan dari kami sendiri tapi dari zairin-zairin yang datang berziarah ke sini.
Dan beliau merasa.
Bangga, senang bisa masuk, bisa langsung nyekar di makom Eyang Sunan Kalijogo Raden Said.
Dan karena keyakinannya, sehingga doa-doa dari para zairin ini, doa memohon kepada Allah dengan perantaraan keramatnya Sunan Kalijogo ini.
Karena Allah itu kan menuruti prasangka orang makhluknya.
Kalau panjenengan katakan berdoa sampai ini diijabah Allah, ya udah, keyakinan itu pasti akan diijabah Allah.
Begitu. Penyebaran agama Islam di Pulau Jawa tak bisa lepas dari jasa para tokoh ulama Wali Songo.
Salah satunya adalah Raden Syahid atau yang lebih dikenal dengan nama Sunan Kalijaga.
Perannya dalam membangun kerajaan Islam pertama dan terbesar di Pulau Jawa membuatnya menjadi tokoh yang dikagumi, dihormati, bahkan dimuliakan.
Kawasan makam Sunan Kalijaga berdiri di wilayah Kadilangu, Kabupaten Demak.
Tanah Kadilangu ini diyakini merupakan tanah pemberian Kerajaan Demak kepada Sunan Kalijaga atas jasanya dalam mendirikan Kerajaan Demak, kerajaan Islam pertama di Pulau Jawa.
Tak hanya makam Sunan Kalijaga dan keluarga inti.
Di kompleks makam ini juga terdapat beberapa makam kerabat dan keturunan Sunan Kalijaga yang lain.
Meski kawasan Kadilangu telah mengalami beberapa kali renovasi, sejumlah peninggalan dari abad 15 Masehi masih dapat dijumpai di kawasan makam ini.
Beberapa di antaranya adalah Masjid Kadilangu, gentong air yang hingga kini masih digunakan, serta batu yang diyakini menjadi tempat Sunan Kalijaga bersemedi.
Masa hidup Sunan Kalijaga diperkirakan mencapai lebih dari 100 tahun.
oleh para ahli waris sunan kalijaga dipercayai wafat pada sepuluh muharam tahun seribu lima ratus tiga belas yang merupakan tahun saka jawa atau sekitar tahun seribu lima ratus sembilan puluh dua masehi
Yang merupakan tahun Saka Jawa atau sekitar tahun

k dan g
Demak merupakan sebuah kabupaten yang berada di Provinsi Jawa Tengah.
Selain menjadi tempat lahirnya kerajaan Islam pertama di Pulau Jawa,
Demak juga menjadi tempat berdirinya salah satu masjid tertua di Indonesia.
Masjid Agung Demak telah menjadi ikon dari kota Demak.
Pembangunan masjid yang dimulai pada abad 15 Masehi lalu menyimpan cerita sejarah yang panjang.
Dari masjid inilah para wali songo berdakwah dan mengatur strategi penyebaran agama Islam ke seluruh Pulau Jawa.
Berdasarkan cerita yang beredar di masyarakat.
Masjid Agung Demak adalah tempat berkumpulnya Wali Songo yang menyebarkan Islam di Tanah Jawa.
Ditemani Ketua Umum Takmir Masjid Agung Demak, Kiai Haji Abdullah Syifa.
Saya pun berkeliling di masjid yang megah ini.
Masjid Agung Demak memiliki dua bagian, yaitu bagian utama dan serambi.
Serambi masjid dihiasi 8 pilar yang disebut soko ukir.
Sementara bagian utama masjid memiliki 4 pilar utama yang diberi nama Soko Guru yang tingginya mencapai 17 meter.
Keempat pilar merupakan wakaf dari empat wali songo.
Uniknya, kayu yang diberikan Sunan Kalijaga hanya 11 meter, sehingga untuk menutupi kekurangannya ditutupi dengan potongan-potongan kayu dan ikatan rumput.
Masjid Agung Demak ini dibangun di
Didirikan oleh para wali, yaitu yang sudah tenar dengan nama Wali Sembilan.
Ini bisa dibuktikan dengan adanya pilar-pilar yang ada di dalam masjid ini.
Yaitu di sana pilar dari Kanjeng Sultan, Kanjeng Sunan Kalijogo, kemudian Sunan Bonang, Sunan Cirebon, dan yang satu adalah dari Sunan Ampel.
Dan juga pada waktu itu adalah pada waktu Kanjeng Sultan Fatah juga berada di pondok pesantren ini.
Sebelum menjadi Masjid Agung Demak, pada tahun 1466 Masehi, masjid ini merupakan masjid pondok pesantren Gelagawangi.
Setelah Raden Fatah diangkat menjadi sultan oleh para wali, barulah masjid ini resmi menjadi Masjid Kesultanan Demak pada tahun 14.
Sejumlah interior masjid masih kental dengan lambang Kerajaan Majapahit.
Contohnya saja lambang matahari yang ada di atas mihrab.
Lambang ini menceritakan tentang kejayaan, kebesaran, dan kemasyuran Kerajaan Majapahit.
Penggunaan lambang Majapahit merupakan penegasan Raden Fatah sebagai penerus Kerajaan Majapahit.
Di dalam mihrab juga terdapat gambar kura-kura yang menandakan pembangunan masjid.
Yang berlangsung pada 1401 Saka atau 1479 dalam Masehi.
Setiap detil arsitektur bangunan ini memiliki arti tersendiri.
Atap Masjid Agung Demak yang berbentuk limbas bersusun tiga ini merupakan alkulturasi budaya Hindu Jawa dan Islam.
Atap yang bernama Tajuk Tiga Susun ini memiliki makna iksan, Islam, dan iman.
Artinya orang sebagai orang muslim.
Kalau kita sudah percaya sebagai orang muslim, itu harus beriman.
Iman kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala yang ada di atas.
Kemudian orang yang beriman kurang cukup atau tidak cukup.
Kalau hanya diucapkan atau di hati saja, tapi harus dibuktikan dengan amal perbuatan.
Yaitu sebagai orang Muslim atau Islam.
Sholat, zakat, puasa, pergi haji, sedekah, dan sebagainya.
Nah, orang beramal, pergi haji, kemudian puasa, sholat, semuanya tidak cukup.
Kalau tidak harus dengan ihsan. Ihsan itu adalah suatu mengerjakan suatu perbuatan karena Allah.
Saya pun beruntung diberi kesempatan untuk naik ke bagian atas atap Masjid Agung Demak.
Di sinilah tempat para wali songo pada zaman itu memanjatkan doa ataupun juga beritikaf.
Nah, di sini berada di atas ketinggian 17 meter, berada di lantai ketiga dari atap tertinggi yang ada di Masjid Agung Demak ini.
Nah, pemilihan tempat ini sendiri kabarnya karena di sini alasannya itu lebih tenang.
Jadi doa-doa yang dipanjatkan juga bisa para Wali Songo bisa lebih khusyuk berdoa kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sejumlah peninggalan sejarah perkembangan Islam abad 15 Masehi masih dapat dijumpai di sini.
Sebuah museum yang berada tepat di samping Masjid Agung menyimpan berbagai benda peninggalan tersebut.
Beberapa di antaranya seperti kitab yang diyakini ditulis oleh sejumlah anggota Wali Songo.
Potongan pilar Sokoguru asli yang sudah mulai melapuk, beduk, hingga sebuah daun pintu Masjid Agung yang dikenal dengan nama Pintu Bledek atau Pintu Petir.
Ini yang asli, jadi yang ini udah rusak, kemudian yang sana duplikat, yang aslinya ditaruh di museum.
Ini ada cerita konon bahwa Ki Ageng Selo menangkap petir.
Baru kepala dilukis berbentuk kepala naga lepas, tapi sesungguhnya adalah penggambaran Ki Ageng Selo.
Bahwa masjid ini dibangun sekilat petir, hanya sekejap, hanya satu malam pada waktu malam Jumat Kliwon. Setelah berdiri adalah yang imam pertama kalinya adalah Sunan Giri.
Oh, oke. Jadi ini bukan pintu untuk penangkal petir gitu?
Itu adalah mitos cerita rakyat, namun ini adalah Condro Sengkolo atau prasasti di mana masjid ini dibangun tahun 1466 Masehi.
Masjid Agung Demak menjadi satu-satunya bangunan megah peninggalan Kerajaan Demak.
Meski merupakan kerajaan Islam pertama dan terbesar di Pulau Jawa, kerajaan ini tidak meninggalkan jejak keraton sama sekali.
Para sejarawan memiliki sejumlah pendapat.
Setidaknya ada dua hal ya, ada kemungkinan dua hal.
Yang pertama adalah bisa jadi karena bencana alam.
Ya, karena dulu itu rawan banjir.
Sehingga kemudian Sunan Prawoto itu di daerah tinggi, ya, di daerah Prawoto sekarang.
Artinya karena terjadi banjir kemudian keratonnya pindah ke Prawoto yang sekarang.
Yang kedua, ada kemungkinan ya itu ekses dari perebutan kekuasaan ya antara kelompok internal di Demak.
Ya, begitu Trenggono terbunuh di Jawa Timur pada saat ekspansi ke sana.
Dalam versi yang lain saya baca bahwa di internal sini itu terjadi aksi saling bumi hangus.
Sehingga kemungkinan itu yang menyebabkan keraton hilang.
Kerajaan Demak pertama kali dipimpin oleh Raden Fatah yang merupakan putra Brawijaya V atau raja terakhir Majapahit.
Disusul Pati Yudus anaknya, Sultan Trenggono, dan berakhir di tangan Sunan Prawoto pada akhir abad 16 Masehi.
Selain Sunan Prawoto, makam dari ketiga pemimpin kerajaan Demak pada kala itu masih bisa dijumpai di belakang halaman Masjid Agung Demak.
Makam Raden Fatah dan Pati Yunus berada di komplek makam bagian depan.
Sementara makam Sultan Trenggono berada di dalam cungkup bagian belakang kompleks makam.
Selain para petinggi Kesultanan Demak, kompleks makam juga diisi oleh makam keluarga Kesultanan Demak lainnya beserta kerabatnya.
Tak sedikit warga datang silih berganti ke kompleks makam para petinggi Kerajaan Demak ini untuk mendoakan mereka.
Terutama di hari-hari menjelang Ramadan.
Iku ilmu sangkan paraning dumadi.
Den, yo pangestumu tak jaluk nggih.
Mung saged nderek dedonga sumangga enggal kondur.

Kancing langit.
Kelap katon lir kencange.
Alis risang maweh gandrung.
Cerita yang dilakoni oleh Ihsan ini adalah cerita yang berjudul Bimo Suci.
Salah satu cerita yang sering dilakoni oleh Sunan Kalijaga pada abad 15 Masehi.
Penyebaran agama Islam pada masa Kerajaan Demak oleh para wali Songo.
Khususnya Raden Sahid atau Sunan Kalijaga kala itu menggunakan metode pendekatan budaya.
Sunan Kalijaga menyadari bahwa kala itu warga di Tanah Jawa masih memegang kuat adat istiadatnya.
Yang bersumber dari ajaran Hindu Buddha maupun kepercayaan nenek moyang.
Untuk menghindari penolakan dari masyarakat, Sunan Kalijaga memilih memasukkan ajaran Islam ke dalam budaya Jawa.
Saat itu, wayang menjadi hiburan yang selalu ditunggu masyarakat Demak.
Kepiawaian Sunan Kalijaga dalam berdakwah ditunjukkannya dalam kesenian wayang.
Ajaran-ajaran agama Islam diselipkannya dalam setiap cerita wayang yang ia lakoni.
Lakon Jamus Kalimasada menjadi salah satu lakon ciptaan Sunan Kalijaga yang terkenal hingga kini.
Jadi apakah juga cerita Kalimosodo ini juga merupakan cerita
Yang dibuat oleh Sunan Kalijaga saat melakoni wayang waktu itu.
Iya, benar, itu salah satu ciptaan.
Karena pada saat Puntadewa mendapatkan Jamus Kalimosodo yang diberikan oleh
Betara Narada dan Bathara Darma.
Itu isi dari Kalimosodo itu penuh dengan filsafat, ilmu-ilmu tentang baik buruk seperti itu.
Iku ilmu sangkan paraning.
Kalimasada sering diartikan sebagai kalimat syahadat.
Nggih, mung saged nderek dedonga sumangga enggal kundur wonten negara Ngamarta lan Beredar cerita di masyarakat, kalimat syahadat menjadi tiket masuk pertunjukan wayang Sunan Kalijaga saat itu.
Yang sudah terdengar cerita itu pada saat itu para sunan wali di tanah Jawa itu kan.
Salah satunya Kanjeng Sunan Kalijaga membuat pagelaran.
Wayang kulit yang berada di Serambi Masjid Agung. Nah.
Pada saat memainkan wayang, nah, para warga, orang mendengar dan tertarik kan karena ada tontonan wayang.
Berbondong-bondong ingin masuk melihat, tetapi di situ jika ingin melihat tontonan tersebut harus membayar tiket seperti itu.
Kalau kita bayar tiket.
Ya, kalau zaman sekarang membayar tiket.
Tapi pada saat itu membayarnya bukan dengan benda atau apa, tapi dengan kalimat syahadat.
Menjadi seorang dalang membuat nama Sunan Kalijaga semakin terkenal luas di kalangan masyarakat dan mendapatkan banyak pengikut.
Wayang kulit menjadi salah satu peninggalan budaya penyebaran agama Islam abad 15 Masehi yang hingga kini masih dipertahankan.
Pagelaran wayang sudah mengalami beberapa perubahan, mulai dari cerita hingga teknis pentas.
Salah satunya dapat terlihat dari penggunaan cahaya lampu warna-warni untuk memberikan kesan yang lebih menarik.
Iksan merupakan seorang dalang muda profesional dan sudah belajar tentang dunia dalang serta seni wayang sejak tahun 2012.
Wayang buat saya itu seperti wayangku jiwaku.
Jadi saya hidup selalu berdampingan dengan wayang.
Jadi tidak akan terlepas untuk wayang tersendiri.
Entah sampai kapan pun, sampai di mana pun tetap wayang selalu di hati saya.
Di Kabupaten Demak, pertunjukan wayang masih dapat dijumpai di hari-hari besar.
Apitan ini dikelola oleh tingkatan Demang, di tingkat desa, di tingkatan kecamatan.
Kalau saat ini ya, itu menyambut tadi grebeg besar.
Pra grebeg besar itu apitan.
Apitan ini dulu pakemnya adalah menggunakan pentas seni wayang atas perintah Kanjeng Sunan Kalijaga.
Beda dengan di daerah lain, misalnya di Jawa Timuran, terus kemudian ada di selatan, itu beda.
Tapi untuk di pusat kerajaan Demak, di sentralnya itu menggunakan wayang sebagai pentas seni dan dakwah.
Dan ini pelopornya adalah Kanjeng Sunan Kalijaga.
Lakon Bimo Suci hingga kini menjadi salah satu lakon yang masih sering dimainkan oleh para dalang di Demak.
Lakon ini menceritakan tentang pencarian jati diri Brotoseno.
Kalau dari lakon Bimo Suci yang tadi dimainkan oleh ataupun juga dilakoni oleh Mas Iksan.
Nah, ini dia adalah tokoh utamanya, Brotoseno.
Brotoseno ini sebelum dia kemudian memulai petualangannya, inilah dia bentuknya.
Dan setelah dia melakukan petualangan, bertemu dengan dua raksasa, Dewa Ruci, dan juga mendapatkan ilmu kebajikan.
Menjadi tokoh yang ini, yaitu namanya Werkudara.
Kabupaten Demak atau yang juga dikenal sebagai Kota Wali.
Menjadi saksi penyebaran masif agama Islam di Pulau Jawa pada abad 15 Masehi.
Melalui kesenian dan kebudayaan, para wali songo berhasil menarik simpati masyarakat.
Untuk memeluk Islam tanpa adanya unsur kekerasan.
selain karena beberapa venir yang terdengar